Tapi bagi PDI Perjuangan, kami tetap fokus untuk mendorong agar pemerintahan Pak Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin ini mencapai prestasi yang terbaik dalam kepemimpinan beliau, sehingga sekaligus akan meletakkan dasar-dasar yang kuat bagi pemerintahan yang akan datang.
Itu skala prioritas dari PDI Perjuangan.